Presiden Rusia Vladimir Putin mengklaim pihaknya telah melakukan tugas dengan baik di Ukraina.
Ia juga menegaskan tidak berminat menduduki Ukraina.
Sementara itu, Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyatakan Amerika Serikat beserta para sekutunya akan melanjutkan bantuan senjata ke Ukraina untuk melawan Rusia.
Presiden Rusia Vladimir Putin pada Rabu menyatakan kehadiran pasukan Rusia di dekat Kiev dan kota-kota Ukraina lainnya.
Bukan untuk menguasai negara tersebut.
Pada awalnya, operasi di Donbas ditujukan untuk pihak berwenang di Kiev.
Agar tidak melanjutkan permusuhan dan menarik pasukan mereka dari Donbas.
Putin juga menuding pemerintah Ukraina tidak hanya mengabaikan, namun juga mensabotase pelaksanaan perjanjian Minsk.
Perjanjian itu ditujukan menjaga perdamaian kedua negara.
Все поставленные задачи, безусловно, будут решены. Мы надежно обеспечим безопасность России и нашего народа. И никогда.
Не допустим, чтобы Украина служила плацдармом для агрессивных действий против.
Страны. Подводит черту под надежностью так называемых первоклассных активов. По факту и США, и ЕС.
Объявили на самый настоящий дефолт по своим обязательствам.
sementara itu presiden amerika serikat joe biden menyatakan
Попросту украдены. Sementara itu, Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyatakan.
Pihaknya menyiapkan dana bantuan sebesar 1 miliar dolar Amerika Serikat dalam seminggu terakhir.
Demi tetap memasok senjata ke Ukraina.
Senjata-senjata tersebut antara lain 800 sistem anti pesawat dan 9.000 anti armor portable.
Selain itu, juga akan dikirim 7.000 senjata ringan lain yang meliputi senapan mesin maupun peluncur granat.
selain memberikan bantuan senjata pemerintah amerika serikat dan para sekutunya juga telah menjatuhkan dana bantuan
selain itu juga akan dikirim tujuh senjata ringan lain yang meliputi senapan mesin maupun peluncur granat
Selain memberikan bantuan senjata, pemerintah Amerika Serikat dan para sekutunya juga telah menjatuhkan sejumlah
Sanksi ekonomi dan finansial kepada Rusia pasca serangan ke Ukraina 24 Februari lalu.